Kini warga yang membutuhkan layanan kepolisian tidak perlu lagi harus datang ke kantor polisi.
Di Surabaya, Jawa Timur, warga bisa mengakses berbagai layanan kepolisian hanya dengan aplikasi Jogo Suroboyo.
Meski baru diluncurkan resmi Kamis 11 Juli 2019, aplikasi Jogo Suroboyo sudah bisa diunduh di Play Store telepon pintar Android sejak bulan lalu.
Aplikasi ini menyediakan semua layanan kepolisian, mulai dari layanan pengaduan sampai pelaporan dalam satu gawai.
Tinggal mendaftar dengan identitas asli dan pilih menu-menu layanan.
Salah satu kegunaan aplikasi Jogo Suroboyo yang sangat berguna dan memudahkan warga adalah pendaftaran pelayanan SIM.
Surat keterangan kelakuan baik SKCK atau surat kehilangan.
Caranya pilih fitur-fitur layanan, SIM misalnya, lalu kemudian daftar dan akan mendapatkan barcode serta kode verifikasi.
Ini yang nantinya ditunjukkan ke kantor polisi.
Ya pengennya sih kita untuk mengurus SKCK, SIM gitu lebih gampang, lebih mudah dan simple aja gitu.
Nggak pakai ribet-ribet ke itu ngantri gitu.
Ini kan juga ada tombol-tombol pelayanan apa, misalnya kalau buat laporan gitu-gitu, membantu nggak kira-kira?
Ya membantu sekali sih, soalnya kan lebih gampang aja, lebih praktis gitu kan.
Supaya mengetahui, Pak, layanan yang ada di polisi, kemudian mengenai acara-acara yang ada.
Di sekitar Surabaya, kemudian acara apa namanya kemacetan lalu lintas.
Jadi supaya kita terhindar dari kemacetan yang ada.
Kemudian di sini juga ada menu-menunya, jadi kita bisa ngurus SIM secara eSIM dan lain sebagainya kayak gitu.
Atau misalnya pada suatu malam kita sedang jalan-jalan, kita melihat ada peristiwa kriminal di sana.
Ataupun melihat situasi yang penting dan kita ingin melaporkan.
Maka kita hanya tinggal membuka aplikasi Jogo Surabaya ini.
Kita klik dan kita laporkan.
Kemudian kita tulis apa yang kita lihat.
Ataupun misalnya kita mengalami sebuah kecelakaan atau berada dalam situasi darurat.
Maka tombol ini di dalam aplikasi ini ada tombol panik atau panic button.
Kita tekan dan polisi menjanjikan dalam waktu 5 menit.
Mereka kemudian akan segera merespon apa yang sudah kita laporkan.
Harapan kami, petugas kami yang saat ini sedang kami latihkan dan sedang kami training untuk itu.
lima menit dari laporan kita bisa melakukan
Laporan itu sudah bisa direspon, baik itu respon secara lisan.
Maupun nanti dieksekusi dengan petugas yang terdekat di lapangan.
Meski memudahkan, penggunaan aplikasi ini harus diikuti dengan sikap bijak dan kedewasaan warga.
Misalnya tidak menggunakan aplikasi Jogo Surabaya untuk iseng.
Data Polrestabes Surabaya menunjukkan layanan call center khusus polisi 110 selama sebulan terakhir.
Justru didominasi oleh pengaduan iseng, panggilan tak terjawab, hingga laporan palsu.
Rangga Umara, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.